Selain itu, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia juga menemukan dugaan kekerasan seksual yang dilakukan Brigadir Yosua Hutabarat terhadap Putri Candrawathi.
Dugaan ini terjadi di Magelang pada 7 Juli atau satu hari sebelum Brigadir Yosua ditembak.
Komisioner Komnas HAM Choirul Anam menyampaikan adanya dugaan kekerasan seksual yang dilakukan oleh Brigadir Yosua kepada Putri Candrawathi, istri dari Ferdy Sambo.
Setelah perayaan ulang tahun pernikahan Putri dan Ferdy Sambo.
Saat itu, Ferdy Sambo tidak berada di tempat.
Dan asisten rumah tangga Kuat Ma'ruf yang mendapat laporan kejadian tersebut lalu mengancam membunuh Brigadir Yosua.
WIB adanya perayaan hari ulang tahun pernikahan saudara FS dan PC.
Pada tanggal yang sama terdapat dugaan kekerasan seksual yang dilakukan oleh Brigadir J terhadap saudari PC.
Di mana saudari FS pada saat yang sama tidak berada di Magelang. Berikutnya adalah ancaman terhadap Brigadir C setelah saudari S dan saudara KM.
Membantu saudari PC untuk masuk ke dalam kamar pasca peristiwa dugaan kekerasan seksual. Jadi ancaman ini terkonfirmasi di sini kami.
Mendapatkan informasinya yang waktu itu squad-squad itu menjadi sikuat gitu ya. Ini ada peristiwa di Magelang sana.